Saat ini udah menjelang akhir-akhir episode Ramadan nih, sudah di segmen keempat.
Jadi kita habis-habisin aja nih ya pertanyaannya sekarang yang di tangan saya.
Mas Andi, menurut Mas Andi pembajakan musik, pembajakan karya masih merugikan musisi nggak sih hari ini?
Kalau di sawah itu perlu ya?
Jayus banget ya sih? Jayus, Mas, nggak.
Kalau pembajakan di musik ya, yang pasti itu nggak bagus ya.
Dan merugikan, yang pasti merugikan si seniman seniman musik itu ya. Dan.
Tapi apa ya? Kita lihat di mana keadaannya juga misalnya ya seperti di Indonesia ya, yang mana masih banyak orang juga.
Uang sebesar 30 ribu, 20 ribu buat beli CD itu mahal ya.
Dan apalagi kalau misalnya terus, wah dia senang nih misalnya siapa ya.
Ini orang ini kebetulan keadaannya nggak punya uang ya.
Tapi seleranya nih dia dengerinnya misalnya dengerin George Duke.
Atau yang kita tahu yang istilahnya mahal-mahal lah gitu.
CD-nya 120 ribuan.
Gimana caranya dong?
Nggak ada salahnya juga kalau dia bisa beli yang 5 ribuan ya.
Untuk mendengar edukasi buat dia sendiri ya, daripada musiknya.
Yang denger yang alay-alay, mendingan denger musik yang bagus-bagus lah.
Biarpun murah ya, tapi bagus lah gitu ya, daripada mahal-mahal juga.
Terus jadi mengalaikan orang-orang itu ya lebih baik dilihat keadaan juga sih.
Cuman ya intinya itu salah.
Sebaiknya di apa ya?
Menghargai karya musisi dengan membelinya gitu ya.
Dan juga semua kan ada apa namanya, di suatu negara itu ya ada keterlibatan semua ini ya, semua elemen ya.
Yang pemerintah dan juga rakyatnya sendiri ya harus ada kerjasama lah yang bagus.
Pembuatan format baru gitu.
Kayak sekarang banyak yang jualan di iTunes, di Tidal mungkin, Spotify.
Menurut Mas Andi itu bagus nggak sih?
Nggak pernah dengar dari dulu. Nah.
mas spotify aku pernah
Makanya baca CNN Indonesia.
Itu gimana format baru seperti itu apakah bisa membantu pengurangan pembajakan?
Format baru itu ya.
Yang penting intinya musiknya menyebar ya.
Jadi ya dipromokan ke.
Ya kalau dengan jalan itu kan bisa jadi worldwide ya.
Kenapa enggak? Dan intinya di mungkin 10 tahun terakhir ini.
Industri musik, nggak cuma industri musik ya, perekonomian dunia juga ya lagi berantakan juga.
Cuma di mana lagi berantakan pasti ada celah yang mana bisa kita gunakan sebagai.
Chance yang baik ya.
Yang pasti sih yang musisi aslinya yang.
Live performer yang baik, yang keren ya.
Pasti akan dicari kan.
Saya hanya ya.
Mereka 10 tahun terakhir ini orang-orang semua earn money-nya ya dari
Dari live performing ya.
Yang lain-lain sih misalnya ya.
Ada dari.
Pemutaran musiknya di radio ataupun di.
Video klipnya di televisi-televisi, mereka juga dapat royalti segala macem.
Tapi yang pasti mereka.
Kalau yang musisi beneran ya mereka mau.
They're longing to play live.
Perform live in front of people gitu.
Ya yang jalan yang asli gitu.
Pertanyaan paling penting nih.
Dari semua acara musik di Indonesia.
Harapan Mas Sandi untuk industri musik Indonesia apa?
Harapan saya Harapan Jaya aja.
Tapi udah nggak ada band.
Udah nggak ada, Mas.
Saya nggak terlalu banyak berharap sih.
Yang penting banyak ya.
Jadi yang ya.
Kita lihat aja deh gimana deh. Maksudnya.
Harapannya yang pasti ya lebih baik ya.
Banyak harapan ntar.
Nggak kekabul. Nggak terkerjakan ya.
Harap berharap dulu gitu.
Gue berharap nanti ini.
Merah mulu bengong.
Tapi Mas Andi bakal masih nyanyi satu lagu judulnya God Bless You Mama.
Dari album ke?
Judulnya? Albumnya judulnya?
God Bless You Mama akan dinyanyikan oleh Mas Andi untuk menutup segmen keempat.
Sekaligus episode Music at Newsroom di edisi Ramadan ini.
Doakan saja Music at Newsroom akan kembali tayang di bulan depan.
Kalau ada sponsor, amin.
Ntar Trio Lestari main ya ke sini ya.
Baiklah pemirsa, mari kita sambut Mas Sandhy Sondoro dengan lagunya God Bless You Mama.
Oi.
tunggu aku mau ambil lagu ini